Udah di rumah?
Bang Edi soal DP rumah.
Rumah jangkrik kali.
Woi.
Bisa diam gak?
Lucu, lihat ojak tukang ojek dibentak sama cowok cungkring.
Bang, makasih Bang ya.
Satu buat kamu.
Satu buat kamu.
Ah, gue nggak percaya sama lu.
Kalau nggak mau ya udah sini.
Eh, mau.
Satu lagi buat kamu.
Beneran buat gua?
Kata bapak saya, rezeki jangan ditolak, Jak.
Tadi ada yang pesen tiga nggak.
Jadi daripada dibuang, mending buat kalian lah.
Mak, temen emak yang baru datang dari Arab itu.
Kenapa pulang lagi, Mak?
Emang bener ya, Mak?
Si Pak Mustafa itu pernah pacaran sama emak.
Setelah emak putus sama bapaknya Bang Ojak.
Bu Nur, kalau masih pengen ngomongin kayak ginian.
Saya pulang aja ya.
Emak tadi pulang ngaji sama beda.
Saya dengar Bu Ida itu kerjanya jalan-jalan terus ya, Mak?
Ya, seperti itu deh.
Tapi mantunya kerja apa, Mak?
Uangnya indak jelas.
Dari mana coba dia bisa dapetin uang buat jalan jalan?
Saya paling kagak demen ngeliat orang yang suka ngomongin temennya sendiri.
Bu Nur jangan kayak teman emak.
Tuh, Bu Mira.
Udah gitu, mending yang diomongin tuh penting.
Si A terlambat lah.
Padahal dianya sendiri suka terlambat.
Indak ngaca ya tuh orang, Mak.
Ya, gue di jalan.
Lagi nunggu ojek.
Gue bosen nih di sini terus.
Lah emang mau ke mana? Pangkalannya di sini doang.
Enak aja, gua ntar pindah pangkalan juga.
Jak, kamu jadi pindahan?
Berarti gue gak punya saingan ojek lagi.
Kan masih ada saya.
Lu mah bukan saingan gue.
Gue kan lebih cepet nyamperin penumpang.
Kata bapak saya, rezeki gak bakalan ke mana.
Kalau ada penumpang yang mau naik ojek kita, pasti nungguin kita.
Tisna, dari sekian kata-kata bapak lu itu pernah nggak ngomongin kalau tukang dawet di sini ganteng?
Waduh, gue lupa.
Gue nyuruh penumpang nungguin gue.
Ah, telat. Orangnya udah pergi.
Mak, kok bengong?
Oh, seperti itu.
Seperti ini, Mak.
Mak, sepertinya ada masalah ya.
Ada apa sih, Mak?
Kalau keluarganya Munur ada yang ulang tahun.
Kalau Bunga yang ulang tahun.
Oh, seperti itu.
Jadi kalau Pak Sopiannya ulang tahun, dibikinin ayam dangdut.
Mak bisa bercanda juga.
Tapi kalau Bu Nur yang ulang tahun, bikin apaan?
Kalau saya yang ulang tahun.
Indak dibikinkan apa-apa.
Suka meluk saya dari belakang.
Selamat ulang tahun, Ibu.
Mak hari ini ulang tahun ya?
Saya permisi ya, Bu.
Itu sendal saya.
Tadi mau ngojek kan?
Gak jadi, males.
Maaf, tadi saya lupa.
Jangan males ah.
Woi, bisa diam gak?
Lucu, lihat ojak tukang ojek dibentak sama cowok cungkring.
bisa diam kak
Be, Babe kagak nyamperin emak.
Be, Babe masih cemburu sama Cang Mustafa?
Babe emang masih cemburu sama Cang Mustafa.
Aduh, aduh, Be.
Pan gua udah bilang.
Gue emang masih kesel sama mertua lo.
Gua ngomong lo diem aja, gimana sih lo?
Mendingan Babe.
Samperin emak sekarang.
Kan mak baru ditinggal sama Cang Mustafa noh.
Berarti dia lagi kesepian.
Lagi butuh temen.
Palingan juga yang dia ingat si Mustafa lagi.
Ah, masa Babe kalah sama Cang Mustafa?
Apa jangan-jangan Babe nggak punya nyali?
Aduh, aduh, be, be.
Aduh, aduh, aduh.
Hampir aja kena ayam.
Bayar apaan? Kan gue dipaksa naik.
teman teman sudah companye
Waalaikumsalam. Be.
Iya.
Masuk deh.
Ya.
bang terima kasih
Gue.
itu kfc di sini
Munculnya dari belakang, saya jadi kaget.
Bang Ojaknya udah pulang?
Belum, ada apa ya?
Gak usah, Pok. Di sini aja.
Saya cuma meminta surat-surat buat kelengkapan ngurus kredit rumah.
Bang Ojak.
Baik, Bang. Jadi DP rumah.
Jadi nih duitnya ada.
Uangnya nanti aja dulu, Bang.
Saya cuma mau ngambil surat.
Surat kelengkapannya dulu.
Surat-surat apaan ya?